Selamat sore, Anda menyaksikan Go Mudik, saya Reinhard Sirait.
Berikut kami sampaikan informasi mudik untuk Anda.
Stasiun Kiara Condong Bandung mulai dipadati penumpang arus balik dari jurusan timur.
Penumpang yang turun dalam satu kereta mencapai 600 orang.
Sementara hingga Minggu sore arus balik di Terminal Cicahem masih sepi.
Kedatangan penumpang arus balik Lebaran 2016 dari Jawa Tengah dan Jawa Timur ke Stasiun Kiara Condong di Bandung dalam sehari ada 5 kereta api.
Pada Lebaran kali ini stasiun Kiara Condong menambah dua kereta api.
Puncak arus balik diprediksi pada Minggu dini hari.
Sementara itu kepulangan pemudik ke Terminal Cicaheum hingga Minggu sore masih terpantau sepi.
Diprediksi puncak arus balik di Terminal Cicahem terjadi pada Minggu malam.
Faktor yang menyebabkan kepulangan di Terminal Cicahem tak ramai.
Ramai adalah karena tidak semua penumpang kembali ke Terminal Cicahem.
Kondisi macet di sejumlah kawasan juga menyebabkan bus yang tiba di Terminal Cicaheum terlambat dari jadwal yang telah ditetapkan.
Dan untuk mengetahui informasi lebih lengkap sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Zayul Haq yang memantau langsung di stasiun Kiara Condong.
Silakan Zai, seperti apa pantauan Anda di arus balik di stasiun Kiara Condong saat ini?
Baik, terima kasih Reinhard, selamat malam.
Di H+3 Lebaran 2016 kali ini, stasiun kereta api Kiaracondong mulai dipadati oleh penumpang yang melakukan perjalanan mudik arus balik dari wilayah Jawa Tengah dan juga Jawa Timur.
Tercatat sejak pukul 23.19 waktu Indonesia Barat Sabtu kemarin.
Kemudian pukul 2.20 waktu Indonesia Barat, setengah 4 pagi.
kemudian pukul lima belas dua puluh
15.20 atau setengah 4 sore dan setengah 5 sore.
Jumlah penumpang yang melakukan perjalanan arus balik ke stasiun atau tujuan akhir di stasiun Kiara Condong dalam sehari terus mengalami peningkatan.
Ada 5 kereta api yang diberangkatkan dari wilayah timur dengan tujuan akhir stasiun Kiara Condong.
Yakni kereta api Pasundan reguler, kemudian Pasundan tambahan Lebaran, kemudian Kutojaya reguler, Kutojaya tambahan Lebaran, dan juga
Kereta api Kahuripan.
Dalam sehari ada 5 kereta api yang memiliki tujuan akhir di stasiun Kiara Condong.
Selain itu, Reinhardt, ada 3 kereta api yang sebenarnya tujuan akhirnya adalah stasiun Bandung.
Namun berhenti di stasiun Kiara Condong untuk menurunkan penumpang antara 150 hingga 200 penumpang.
Yakni kereta api Lodaya, kemudian kereta api Mutiara Selatan dan juga kereta api tambahan atau Lodaya tambahan.
Jadi memang antara penumpang yang melakukan perjalanan mudik terhitung sejak tanggal 26 Juni kemarin.
Dengan yang melakukan perjalanan arus balik tercatat sama.
Yakni dari tanggal 26 Juni kemarin dalam sehari bisa memberangkatkan 3.500 hingga 4.000 penumpang dari stasiun Kiara Condong sendiri.
Dan diprediksi puncak arus balik di stasiun kereta api Kiara Condong.
Akan terjadi pukul 2.20 dini hari nanti.
Dan ada dua pintu keluar yang dioperasikan, yakni pintu keluar sebelah utara dan juga pintu keluar sebelah selatan.
Dan untuk mengantisipasi adanya lonjakan penumpang arus balik di stasiun kereta api Kiara Condong sendiri,
Sejumlah petugas baik dari TNI, kemudian dari petugas kepolisian dan pihak keamanan lainnya terus disiagakan.
Tadi sore juga saya memantau sejumlah bus yang tiba.
Di Terminal Cicaheum, Bandung hingga sore tadi memang masih terpantau sepi.
Namun hal ini masih ramai jika dibandingkan dengan hari-hari biasanya.
Ada 3.360 penumpang yang sudah kembali ke Terminal Cicaheum dari H+1 Lebaran hingga sore hari ini.
Sedangkan untuk bus yang sudah diberangkatkan dari mulai Hamin 10 hingga Hamin 1 Lebaran.
Kemarin tercatat ada 2.100 bus.
Dan kondisi Terminal Cicaheum yang masih sepi hingga sore hari ini karena memang ada beberapa faktor.
Di antaranya adalah karena terjadinya keterlambatan bus sesuai jadwal yang sudah ditetapkan.
Nah, itu karena ada kemacetan di daerah Tanjakan Gentong, kemudian Malangbong, Limbangan, dan juga Nagrek.
Selain itu juga libur panjang yang masih.
Sebagian masih merasakan libur panjang, artinya menunda kepulangan ke kota Bandung, dalam hal ini di Terminal Cicaheum.
Selain itu juga karena banyaknya penumpang yang ketika melakukan perjalanan arus mudik naik di Terminal Cicaheum.
Namun ketika kembali ke Kota Bandung tidak kembali atau tidak turun di Terminal Cicaheum.
Melainkan turun di beberapa titik seperti kawasan Cibiru.
Di mana di kawasan Cibiru sendiri untuk melayani wilayah selatan.
Toha, dan wilayah lainnya.
Selain itu juga di kawasan Ujung Berung, Kota Bandung.
Baik, terima kasih Zayul Haq.
Langsung dari Stasiun Kiara Condong, Bandung, Jawa Barat.
Dan sekian informasi terkini Gomudik 2016 CNN Indonesia.
Ikuti update situasi terkini seputar arus mudik 2016 dalam Gomudik CNN Indonesia.
Satu jam mendatang.
Jika Anda ingin update informasi seputar mudik,
Jangan lupa untuk unduh aplikasi GoMudik di Play Store.
Saya Reinhard Sirait.